Meski dilarang mudik di wilayah aglomerasi, masih banyak masyarakat yang melakukan perjalanan untuk silaturahmi di wilayah Jabodetabek pada hari pertama Idul Fitri.
Sepeda motor masih menjadi kendaraan yang mendominasi di pos penyekatan Sumber Arta Kalimalang, Bekasi.
Hari pertama Idul Fitri 1442 Hijriah, pos penyekatan Sumber Arta Kalimalang Bekasi terpantau ramai lancar.
Lalu lintas didominasi kendaraan roda 2 dengan tujuan mudik lokal atau bersilaturahmi ke rumah saudara di wilayah aglomerasi Jabodetabek.
Meski dilarang, masyarakat mengaku tradisi silaturahmi ke rumah sanak saudara saat Lebaran sulit dihindari.
Sepeda motor masih menjadi moda transportasi favorit masyarakat.
Ya namanya orang tua kan, kalau nggak dimainin ya gimana gitu kan.
Jadi tinggal satu-satunya juga. Jadi ya mau nggak mau saya mainin.
Kendaraan umum, tadi kereta anak 2 tahun nggak boleh.
Berdasarkan data di pos penyekatan Sumber Arta, pada hari pertama Idul Fitri terdapat 26 sepeda motor yang diperiksa petugas.
Kebanyakan karena pengendara tidak memakai masker, tidak memakai helm, atau berplat nomor luar kota.
Petugas penyekatan Pos Sumber Arta mengatakan terdapat banyak cara pemudik motor untuk mengelabui petugas.
Berbeda dengan tahun lalu, kebanyakan pemudik motor tidak membawa banyak barang agar tidak diberhentikan petugas.
Tingkah lakunya itu banyak juga, Mas, ya, cara-cara mengelabui petugas ya.
Ada yang alasannya mau ke Pekayon, cuma ditanya Pekayonnya nggak tahu.
Terus kemudian juga ada yang alasannya itu lagi mengadakan.
Barang-barang ya paling tas ya, tas isinya pakaian.
Kadang-kadang yang dibonceng juga penuh, terus yang di depan juga ada kerdusnya.
Ya itu kebanyakan itu mudik pulang kampung, terus kemudian plat-plat daerah banyak.
Selama 5 hari masa peniadaan mudik Lebaran.
Polda Metro Jaya mendata terdapat 24.477 kendaraan.
Yang diharuskan putar balik karena tidak dapat menunjukkan dokumen perjalanan lengkap.
Di antaranya adalah pemudik yang menggunakan sepeda motor melalui jalur arteri atau jalur tikus.
Satrio Adi, Ilham Aji, Bekasi, Jawa Barat.